Waktu itu pada mikir, ah.
Buat apa sih, mendingan lu kuliah dulu.
Soalnya kan gue buat kayak gini belum tentu tuh.
Kayak masih ngeblank gitu, masih gambling gitu. Gambling ibaratnya. Haha.
Tapi sih lebih ke idealis aja.
Gue asik di sini, gue lebih enak di sini ngerjain gini.
Daripada gua kuliah juga kayak yang masih gimana gitu.
Sama arsitek juga hobi sih, jadi masih selingan juga.
Tapi lebih asik kerja di sini sih gitu.
Hobi lu di sini ya udah lu kerjain ini aja.
Kata gue sih menurutnya gitu, enak gitu.
Spontan, eksekusi, dan fokus.
Tampaknya ini tiga kata yang cukup mewakili proses.
Lahirnya bisnis anak muda yang satu ini.
Siapa yang menyangka?
Ide spontan yang lahir di sela-sela mengerjakan tugas akhir kuliah.
Justru menjadi penghasil pundi-pundi rupiah.
Setiap bulan, bisnisnya mampu menghasilkan sekitar 90 juta rupiah.
Mengubah limbah menjadi berkah mungkin terdengar klise bagi sebagian orang.
Namun hal itu tampaknya tidak berlaku bagi kedua anak muda berikut ini.
Karena mereka tidak hanya mengubah limbah menjadi berkah.
Tapi juga memberikan nilai tambah.
Namun ketika limbah berpadu dengan kreativitas dan determinasi,
Ala kedua anak muda berikut ini.
Maka yang muncul ialah usaha aksesoris dengan omset tahunan mencapai miliaran rupiah.
Jam tangan kayu ini adalah ide spontan tersebut yang dieksekusi menjadi sebuah aksesori fungsional.
Yang ternyata memiliki peminat yang tinggi di pasaran.
Awalnya dari judul tugas kuliah saya ya, yang judulnya waktu itu.
Gedung pelatihan pemuda, workshop pelatihan pemuda.
Di mana gue harus mengetahui proses-proses seperti ruang kayu, ruang logam.
Kan butuh ruang tuh.
Jadi gue banyak survei ke apa tukang kayu.
Ruang apa aja yang dibutuhin di perkayuan itu.
Dari situ jadi banyak ngobrol, banyak ngobrol.
Banyak apa ngebahas bahas apa perkayuan.
Terus dari situ gue mencetuskan.
Cobain dong buat jam tangan kayu ini lebih ke sharing.
Ketika mulai memproduksi jam tangan kayunya.
David tidak hanya rela selama satu semester meninggalkan bangku kuliah.
Ia juga merogoh modal pribadi sebesar 30 juta rupiah.
Yang berasal dari penjualan gelang-gelang etnik.
Karena sebelum memulai bisnis jam kayunya,
David pernah mencoba peruntungan dengan menjual gelang unik bernuansa etnik.
Modal itu ia gunakan terutama untuk melakukan riset produksi.
Khususnya pemilihan jenis bahan kayu yang akan digunakan.
Bicara material, bisa dikatakan Indonesia nggak menumbuhkan maple gitu ya. Iya. Iya ya. Kalau dari
Dari si material sih ada beberapa kita ambil dari luar juga. Terus untuk kayak yang lokalan kayak.
Yang Ebonic ini kita ambil dari dari bekas furniture gitu. Jadi kita kumpulin bekas-bekasnya gitu.
Ini bisa jadi satu aja.
Ini bisa jadi tiga.
Ini berapa sentimeter ya kira-kira ya?
Ini kayaknya di 3 cm deh.
Oke, jadi bahan Jadi bahannya bahan sedikit bisa jadi banyak gitu.
Kepikiran dari mana menggunakan sisa furniture gitu?
Soalnya dari pas saya di Sukabumi.
Di tempat saya kan di Sukabumi tuh banyak yang main furniture gitu.
Dari situ gue lihat banyak limbah-limbah jadi.
Dia tuh kayak potongan kecil gini tuh nggak kepake furniture kayak gini.
Oke. Potongan-potongan kecil gini nggak kepake.
Jadi mendingan saya minta gitu. Saya.
Berarti waktu itu malah minta ya, gak beli ya? Minta, minta.
Minta minta dulu awal-awal.
Sekarang ya kasih ongkos lah gitu.
Awalnya, David menjual ke teman-temannya.
Baru kemudian ia memanfaatkan media sosial dan kemudian menitipkan ke sejumlah toko.
Pada saat memulai bisnis masih ada pertanyaan yang bernada negatif.
Namun David tetap fokus mengembangkan hand to craft.
Dengan memberikan pelayanan terbaik bagi para pelanggan.
pertama kali saya kenalan sama hand to craft itu tahun dua ribu empat belas
Dan kesannya itu dia punya desainnya unik banget nih, bagus dari kayu.
Desainnya menarik, punya strapnya juga kayu asli.
Dan juga dia punya packagingnya nih rapi, bagus banget, dan unik.
Terus kesannya tuh natural banget sih kita ngelihatnya.
Dari situ saya senang.
Dan dia juga punya harga yang pas buat kantong mahasiswa.
Pelayanan purna jual yang baik dengan memberikan garansi ganti mesin dan ganti bodi kayu dalam tempo 6 bulan.
Menjadi cara yang ampuh mendongkrak kepercayaan pelanggan.
Tiap bulannya David mampu memproduksi 100 unit jam tangan kayu.
Proses produksi dilakukan di Sukabumi.
Setelah produksi bodi jam selesai dilakukan.
Target pasar sih lebih di menengah yang pastinya sih. Nah.
Menengah ke bawah, soalnya gue nggak ke arah ke atas.
Soalnya gue ngincer ke anak SMA sampai yang baru kerja lah gitu.
Dari situ sih arah-arahnya dari umur sekitar range 18 sampai 27-an lah gitu.
Buat masuknya ya.
Masuknya ya, berarti kayak mahasiswa.
Orang yang baru-baru bekerja begitu ya.
Yang biasanya yang buat perkantoran kan biasanya pakai batik gitu kan.
Masuk pakai ini gitu.
Nelantarin kuliah untuk mulai bisnis jam kayak gini.
Apa pendapat orang terdekat waktu itu?
Waktu itu pada mikir, ah lu gila sih lu ninggalin kuliah gitu.
Buat apa sih, mendingan lu kuliah dulu.
Soalnya kan gue buat kayak gini belum tentu tuh.
Kayak masih ngeblank gitu.
Gue asik di sini.
Gue lebih enak di sini ngerjain gini daripada gue kuliah juga.
Kayak yang masih gimana gitu.
Sama arsitek juga hobi sih, jadi masih selingan juga.
Tapi lebih asik kerja di sini sih gitu.
Lebih hobi lu di sini ya udah lu kerjain ini aja.
Kata gue sih menurutnya gitu, enak gitu.
Merupakan orang yang cukup paham proses jatuh bangun David dalam memulai Hand to Craft.
Ia juga orang yang sering memberikan masukan ketika David mulai menseriusi usaha jam tangan kayunya.

Kita kan biasa kan kuliah ada jam makan siang tuh.
Kalau kita mah kalau anak kampus biasa makan siang gitu ya, istirahat lah karena kan udah penat tuh.
Tapi dia nggak.
Dia begitu jam makan siang, dia langsung balik ke kosan tuh.
Apa yang dia harus lakuin buat bisnisnya.
Jadi dia bikin manik-manik, bikin kayu-kayuan, apa segala macam, dia kerjain di jam makan siang.
Pulangnya begitu lagi, and then dia juga nggak lupa kerjaan tugas kuliah dia.
Meskipun saat ini produknya sudah cukup dikenal oleh masyarakat.
Lulusan arsitektur Universitas Tarumanegara ini masih terus melakukan edukasi mengenai produk kepada pelanggannya.

jadi kalau jam kayak gini ya mungkin itu pertanyaan yang sering muncul kan
Anti air atau enggak gitu.
Nah, itu jawabannya kayak gimana?
Ya, gue sih bilangnya emang ini jam kita sih kalau untuk berenang nggak bakal bisa.
Tapi untuk kehujanan atau cuci tangan itu bisa.
Jadi kayak waktu itu gue pernah coba nih.
Jadi pertama buat nih, gue coba nih, hujan deras banget kan.
Terus sampai basah-basah.
Jadi gue ngetes sendiri.
Oke, dan akhirnya mungkin dari itu juga orang jadi percaya, jadi beli lagi ya.
Tapi kalau sekarang kontribusi penjualan itu lebih dominan online kah atau?
Jadi ada konsinyasi untuk penghasilan utama pasti di online ya.
Terus beberapa ada di konsinyasi dari store-store yang bekerja sama dengan konsep store gitu sih.
Pesanannya juga sudah mencapai sejumlah.

Singapura, Kuala Lumpur, dan Perth.
Seluruh proses dilakukan di Sukabumi.

Setelah sukses menjalankan.
Hand to Craft, David berpikir untuk menciptakan brand yang lebih fokus menyasar target pasar.
Wanita. Ia mempercayakan hal ini kepada.
Pada Yola Stania, kekasih sekaligus mitra bisnisnya. Yang mengajarkan untuk

Tapi kemudian kan Yola juga bertanggung jawab di marketingnya ya.
Pada saat itu seperti apa sih strategi yang marketing yang dilakukan?
Dulu sih karena iseng-iseng ya.
Ya di Instagram gitu.
Terus biasalah promosi-promosi lewat Instagram kayak gitu-gitu.
Di Facebook juga dulu sempet.
Ya dari situ-situ aja sebenarnya.
dari situ aja ya
Terus ke teman-teman juga.
Untuk menguatkan positioning hand to craft di tengah persaingan aksesoris.
Yola fokus untuk menghadirkan desain.
Desain bernuansa etnik.
Pada saat itu market yang paling banyak dibidik itu kalangan umur berapa ya?
Ah, awalnya tuh pengen ini kan, pengen anak-anak muda gitu kan, anak-anak muda. Mhm. Mhm.
Ternyata anak-anak muda nggak terlalu masuk.
Oh. Dicoba, setelah dicoba, dicoba dulu deh.
Ternyata nggak terlalu masuk.
Banyaknya orang-orang kantor.
Oh, ibu-ibu malah ya.
Ibu-ibu yang borong.
Yang orang kebanyakan kayak gitu ya.
Tapi untuk bahan sendiri gini didapetin di lokal semua?
Jadi kalau hand to ladies bahan-bahannya macam-macam.
Mulai dari limbah furniture ada.
Ada juga, kalau ini bukan limbah furniture.
Yang itu enggak sih kalau.
Ini kita banyaknya beli jadi gitu.
Tapi ada juga.
Dari limbah furniture ada.
Terus dari Multiply.
Batu alam ada.
Terus resin juga terakhir.
Baru bikin dari resin sama kayu.
Harga tiap produk ada di kisaran 60.000 hingga 90.000 untuk anting.
Dan Rp65.000 hingga Rp90.000 untuk kalung.
Banget kayak gitu. Tapi sejauh ini kalau untuk kalung misalnya yang paling banyak penjualannya yang mana?
yang dipajangin ini bukan
Ya, yang anyam. Nah, ini semuanya sih.
Ini paling jauh udah ngirim sampai ke mana?
Sama kayak David ya?
Karena kebanyakan orang-orang kalau misalnya
Ke Malaysia, ke Singapura gitu, mereka barengan.
Jadi beli kalung juga, beli jam tangan juga.
Sekarang kan ibaratnya.
Mode kan terus berubah gitu.
Ada penyesuaian-penyesuaian nggak sih yang dilakukan?
Harus mikir gimana ya bikin sesuatu yang kekinian tapi dari kayu sama dari kulit, paling kayak gitu-gitu.
Contoh yang kekinian selain anyaman gitu ya.
Yang mungkin.
ya jawabannya pesawat
Anting menjadi produk yang saat ini cukup diminati, khususnya bagi wanita usia 19 hingga 25.
7 tahun.
I really love them. I love that they're
Made out of wood, and I love the colors. They're very different from what I've seen before.
Desain yang dilakukan terkadang memang hanya coba-coba dan ternyata menemukan market sendiri.
Tapi kalau dari Indonesia itu pasar utama yang masih dicari itu di mana? Masih Jabodetabek kah? Iya.
Masih Jakarta sih karena banyak orang kantoran kali ya, jadinya banyak. Oh.
Endorse dilakukan juga nggak?
Endorse sempet sih, cuman waktu itu mungkin lagi nggak beruntung ya, jadi nggak terlalu ini.
Jadi sekarang masih belum sih, tapi masih mau nyoba lagi. Masih mau coba.
Jadi sekarang strategi promotion utama, strategi marketing utama yang dilakukan untuk mungkin mendongkrak lagi penjualan Hand to Lady.
Semakin ada di top of mind para ladies gitu apa nih? Iya.
Soalnya sekarang sosial media lagi in banget kan gitu.
Yang offline gitu nggak terlalu sih gitu, lebih di sosial media.
Tapi kan juga ada di consignment store ya?
Kadang orang-orang juga pengen tahu kan, kadang "Wih, apaan sih gitu ya dari foto doang, apaan sih lucu sih, tapi apaan sih ini ringkih apa enggak gitu kan, kadang suka gitu.
Jadi orang-orang banyak yang ini nanya ada store-nya nggak gitu, pengen lihat dulu.
Ketika pertama kali menjalani bisnis, lulusan London School Public Relation ini sempat merasa tidak percaya diri.
Dengan kemampuannya menghasilkan produk-produk kreatif.
Tapi David terus mendorongnya hingga akhirnya ia belajar dan sekarang menjadi mahir dalam merangkai kalung, gelang, ataupun anting.

yang mmatanya di punk persons do expanded dan selain apa terjadi dll
ngelirim warrior perempuan melikung untuk rough
Setelah Hand to Ladies terbentuk, David dan Yola memutuskan untuk menyatukan merek milik mereka di bawah satu payung perusahaan bernama Hand to Works.
Kini melalui workshop mereka yang ada di Karawaci, sejumlah pesanan tersebut dikirimkan ke para pelanggan.
Di workshop ini, David dan Yola juga dibantu oleh seorang karyawan, Bambang.
Bambang awalnya membantu proses produksi hand to craft di Sukabumi, tapi kini David mengajaknya untuk bekerja di workshop.
Itu harus bikin hobi, katanya jangan, ada kata-kata yang gini, David pernah berkata nih, jangan pernah takut untuk melangkah, yakinlah kesuksesan itu ada di depan mata.
Meski belum memiliki store sendiri, Hand to Work sudah bekerja sama dengan beberapa konsep store di Indonesia.
Ya memulai bisnis berdua kan, yang namanya kita aja satu kepala gitu.
Bisa punya banyak mimpi dan rencana gitu. Apalagi kalian berdua.
Itu cara menjembataninya mungkin ada perbedaan visi, perbedaan pendapat, atau ide gimana sih selama ini dilakukan?
Pertama kepercayaan aja sih.
Kedua ya salah satu harus ngalah gitu. Kalau misalnya gue percaya lu desain lu bagus, kalau ya udah kalau itu yang lu mau kekeh, ya udahlah gitu.
Jadi ya udahlah mengalah aja gitu. Gue sebagai yang gue nggak tahu desain, ya udah gue mengalah.

jadi sebenarnya ini lebih curhatan lebih sering mengalah
Sih saya sama Yola punya zoning kerja masing-masing.
Tugas masing-masing sebenarnya.
Sebenarnya jadi kalau kerjaan Yola juga gue nggak begitu ikut campur.
Begitu juga gua gitu. Tapi Yola kadang-kadang kasih ide gitu.
Ya kita, ya gue dengerin gitu.
Sama ide-ide dia.
Saling ngasih ide aja sama kerjaan masing-masing.
Soalnya dagingnya juga udah.
Jadi kayak misalnya gue mau ini, gue mau ini, sampai ribut gitu nggak pernah. Udah ada sendiri.
Nggak pernah ya?
Intinya ialah produk ke David, pemasaran lebih ke Yola gitu.
Tapi untuk Ganti Ladies juga dia juga yang itunya.
Dia juga, oh, produknya kalau hand to ladies tetap Yola.
Jadi kalau hand to craft lebih David, hand to ladies lebih saya.
Buat produk gitu kita biasanya sharing.
Buatnya gimana nih gitu. Baik. Ya.
Terus kemudian pengaturan keuangan juga seperti apa kan?
Biasa juga bisnis ya, ya tahu lah ya.
One juga hal yang penting gitu.
Masih dilakukan sendiri aja?
Enggak sih, kita punya udah ada pembagian masing-masing gitu.
Masing-masing Dari apa?
Dari awal udah kita omongin gitu.
Pokoknya segini segini, ya biar enak aja ke depan.
Perjanjian itu bagi kalian itu hal yang sangat bisa membuat kerjasama menjadi lebih enak gitu ya.
Iya, justru lebih enak.
Jadi lebih enak aja jalaninnya.
Jadi nggak kayak.
Kalau misalnya udah jalan terus.
Duitnya buat lu semua gitu kan.
Kayak gitu jadinya kan. Males. Capek.
Males duit buat lu semua.
Gitu kan, nggak kayak gitu.
Jadinya saling aja gitu. Saling.
Berbagi dengan porsi yang pas gitu ya.
Udah ada di level sekarang.
Ke depannya mau apa lagi, David?
Handicraft mau diapain lagi? Oh.
Gue lagi ada project buat sabuk kayunya sih.
Jadi lagi coba-coba untuk buat sabuk kayu.
Terus ke depannya juga.
Model jamnya lagi.
Soalnya sekarang terlalu dikit lah gitu.
Mau nambah satu lagi.
Satu model lagi lah gitu. Baik.
Kalau Yola, apa lagi yang dilakukan dengan hand to ladies? Two ladies, ya.
Kalau saya sih lebih fokusin aja di kalung.
Karena emang di situ ya.
Ya udah difokusin aja di anting, kalung.
Di fokus di situ.
Paling nambah-nambah bahan.
Bahan baku saya ganti.
Kayak kemarin kan ganti batu alam.
Terus ganti lagi resin gitu.
Paling di situ aja.
Tapi untuk ke depannya.
Ada lagi nggak sih mungkin?
Bisnis baru yang mungkin akan dilahirkan.
Mungkin juga untuk semakin memperbesar lagi.
Pemasukan revenue stream yang dimiliki oleh Handicraft secara umum gitu?
Paling sih gue mau buka workshop ya.
Jadi kayak buat souvenir pernikahan atau kartu undangan gitu.
Tapi yang terbuat dari kayu juga gitu.
Tetap masih
Bahan bakunya kayu.
Kalau lagi diam jadi terima.
Kalau ada orang gitu.
Gue butuh ide gitu.
Jadi kayak ngerental si workshop itu sendiri.
Jadi dia datang, gue.
Nggak tahu nih cara buatnya.
Jadi dia dateng gue bantuin gitu.
Jadi working space gitu. Working.
Ilmu juga kalau emang ada. Iya, lebih jadi
Pengen buat komunitas lah gitu jadi.
Gua mau buat produk nih.
Datanglah cepat gitu. Oh.
Jadi udah cerita sukses lu juga bisa ditularkan ke orang lain.
Jadi gue jadi kayak yang
Lebih ngajar, bukan ngajarin sih.
Jadi ngebantu dia juga sih gitu.
Dari kalian mungkin untuk anak-anak muda lain yang juga ingin.
Memulai bisnis tapi mungkin belum tahu dari mana.
Mungkin masih takut.
Kalau dari saya sih paling untuk berbisnis paling mulainya dulu lah.
Mulai dulu, terus buat beda dari orang lain.
Buat beda jadi orang nggak nyamain kita gitu.
Jadi buat perbedaan itu.
Gitu.
Nikmatin aja proses dari bawah naik naik naik itu nikmatin.
Gitu. Enak lah pokoknya. Pokoknya dari bawah terus-terusan ke
Iya, gagal. Nikmatin prosesnya.
Kalau misalnya emang udah.
Ya udah pokoknya saya mau bisnis gitu.
Ya udah coba aja terus.
Kalau gagal ya coba lagi.
Ya terus.
Jangan menyerah lah gitu.
Kalau misalnya udah yakin.
Pokoknya gue bisnis ah gitu.
jangan menyerah lah gitu